Tadi di parkiran ada orang, termasuk Didu.
Saya minta bantuan anak buah Kang Remon buat cari info dari Didu.
Siapa yang nge-backing orang-orang di jalan, di pasar, dan di terminal?
Tapi anak buah Kang Raymond dihalangin sama teman Didu.
Terus anak buah Kang Remon dihajar sama teman Didu.
Teman Didu itu tukang parkir juga.
Atau dia yang backing parkiran?
Kamu nawarin kopi, sekarang kenapa enggak?
Si Cecep keterlaluan.
Bikin kopi buat Kang Ujang sama Kang Murad.
Kirain Kang Ujang sama Kang Murad udah gak ngopi.
Biasanya kalau Kang Ujang sama Kang Murad datang.
Datang bareng atau sendiri-sendiri?
Tapi sekarang mah enggak.
Yuk masuk. Siap.
Terus. Terus. Terus. Ya, cukup.
Kasih.
saya ada perlu
Saya ada perlu.
Kita ngobrol di tempat lain.
Saya lagi sibuk kerja.
Saya udah ngajak baik-baik.
Jangan sampai saya paksa.
Coba aja kalau bisa maksa.
Dia nggak mau.
Kalau kamu terus maksa dia.
jangan lupa like share dan subscribe
Kapan waktu latihannya?
Pas gak ada mobil keluar atau masuk.
Ada yang bisa saya bantu?
Saya udah booking mau perawatan.
Sebentar, saya cek dulu.
Ada kiriman Kicimpring Family.
Kalau mau beli kicimpring family,
Tiga.
Ada mobil mau parkir?
Soalnya baru sekarang lihat dia.
Siapa pun yang ngehajar anak buah Raymond.
Berarti Remon sama semua anak buahnya memang tidak berguna.
Yasmin gak bisa dihubungin.
Mungkin lagi proses perawatan, jadi gak bisa dihubungi.
Kita pulang aja.
Terima kasih udah ngasih kerjaan ke aku.
Maaf bila pelayanan kami kurang memuaskan.
Sekaligus saya nyatakan kerjasama kita sudah selesai.
Halo.
Siapa yang mengalahkan kamu?
Saya nggak kenal orang di parkiran.
Kamu menghancurkan bisnis kita.
Kamu harus tanggung jawab.
oke tidak ada lagi siapa lagi
Ada mobil mau parkir.
Halo, ada tugas buat kamu. Siap perintah. Pelaku memakai celana hijau, baju kuning.
Dan topi merah membawa tas korban, hadang di luar.